Ada urusan penting yang harus aku kerjakan. Kamu pikir dulu, No. Maaf, Pak, maaf. Aku permisi. Assalamualaikum.
Alhamdulillah kamu udah bebas, nak. Papa bersyukur sekali kamu sudah bebas.
Tapi kok ini malah papa yang jemput aku?
Jemput aku kan?
Tadi pagi Nino datang ke rumah.
Hari ini Elsa bebas kan?
Apa kita aja yang jemput dia?
Nino yang harus dijemput ke sana kan, Pak?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baru papa mau telepon kamu.
Maaf aku datang.
Aku hanya ingin mengembalikan.
Ini kopernya Elsa.
Sebelumnya aku minta maaf, Pak.
Aku yakin papa juga setuju.
Dalam sebuah pernikahan butuh yang adanya kepercayaan.
Tapi sekarang rasanya sulit sekali aku untuk percaya lagi dengan Elsa, Pak.
Tanpa adanya kepercayaan seperti itu.
Rasanya akan sulit untuk dijalani, Pak.
Hari ini Elsa bebas.
Cari jalan keluarnya sama-sama yang terbaik buat kalian berdua, ya kan?
Nggak seperti ini, Nino.
Bicarakan baik-baik lah, Nok.
Ini sudah keputusan aku, Pak.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku nggak bisa jemput Elsa.
Ada urusan penting yang harus aku.
aku permisi assalamualaikum
Ma, aku permisi.

apa itu artinya kamu udah maafin aku
Nino itu masih peduli sama aku. Dia mau datang ke sini jemput aku.
Gak mungkin dia nyerahin aku, enggak.
Gak mungkin dia ngembaliin barang-barang aku, nggak.
Udah kamu tenang dulu nak ya.
Sayang, kita bicarain semuanya di rumah ya.
Kita pulang dulu yuk.
Kita pulang dulu ya.
udah aku gingin kitanaires kita sama dulu nino
Udah, udah.
ibu benar benar enak
Kita pulang dulu ya.
Kita bicarain di rumah ya.
Aku sudah di sini.
Dan ini yang harus aku lakukan.
Selamat pagi, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau mengajukan gugatan cerai.
Terhadap istri saya dengan nama.
anterin aku ke nino sekarang

nino udah bilang
mungkin memang itu keputusannya nino sayang
aku gak akan biarin
Elsa.
Elsa.
aku pantas aku minum
Nino udah bilang.
jadi tidak bisa